Penumpang untuk menggunakan taksi konvensional atau taksi online ini beragam alasannya.
Faktor yang menjadi pertimbangan utama biasanya tarif, kemudian keamanan dan juga kenyamanan.
Nah, tentang faktor tarif misalnya, cukup membuat pelanggan taksi konvensional berpaling ke taksi online.
Kita lihat perbandingan tarif reguler antara taksi online dan juga taksi konvensional berikut ini.
Kita sekarang ngomongin tentang taksi Uber dulu ya, Pak.
Betul, taksi Uber ini mengenakan tarif dasar sebesar Rp3.000 dengan tarif per kilometer sebesar Rp2.000.
Tapi kita harus mengunduh aplikasi Uber di telepon genggam dan pelanggan juga harus memiliki kartu kredit sebagai alat pembayaran.
Dari taksi Uber ada juga layanan GrabCar yang mengenakan tarif dasar sebesar Rp2.500 dan tarif per kilometer sebesar Rp3.500.
Sama dengan Uber, pelanggan GrabCar juga harus mengunduh aplikasinya di telepon genggam.
Tapi bedanya pelanggan bisa memilih pembayaran secara tunai atau.
Dengan kartu kredit. Nah, kalau kemudian tadi kita sudah saksikan.
Ini sudah lengkap ya mobilnya ya.
Tadi ada layanan taksi online, kemudian kita akan lihat bagaimana dengan layanan taksi konvensional seperti Bluebird.
Ini pelanggan dikenakan tarif dasar Rp7.500 dan tarif per kilometer sebesar Rp4.000.
Harganya jauh lebih mahal.
Dan pelanggan tidak perlu repot mengunduh aplikasi.
Dan juga ongkos dibayar tunai.
Oke, itu perbedaan antara taksi online dan juga taksi konvensional.
Nah, pengenaan tarif yang lebih mahal pada perusahaan taksi konvensional jelas alasannya.
Perusahaan taksi harus membayar pajak dan juga izin angkutan umum.
Perusahaan taksi juga mengeluarkan investasi ya yang cukup besar untuk membeli armada sendiri.
Sekaligus juga memberikan upah kepada para pengemudinya.
Selain itu, perusahaan juga harus mengeluarkan biaya perawatan ratusan

Sementara kalau kita bandingkan dengan perusahaan aplikasi tidak perlu mengurus izin angkutan umum karena tidak memiliki armada sendiri.
Perusahaan aplikasi hanya mencari mitra atau para pemilik kendaraan.
Ya, nah mitra inilah yang bertanggung jawab terhadap pengemudi maupun juga kendaraan masing-masing.